Jalan-jalan saat malam di Kota Semarang, Jawa Tengah kali ini akan memberikan pengalaman berbeda.
Ada sebuah komunitas bernama Semarang Angker yang akan mengajak kita menjelajahi tempat-tempat yang dikenal angker.
Ya, saat ini saya berada di kawasan Kota Lama Semarang.
Di mana saya bersama komunitas Semarang akan melakukan penjelajahan ke sebuah gedung tua.
Yang dicap angker oleh sebagian masyarakat.
Saya sudah didaftar sebagai peserta dan saya akan bergabung dengan peserta-peserta lain untuk melakukan penjelajahan.
Untuk trip malam ini, peserta diajak ke sebuah gedung tua di kawasan Kota Lama Semarang.
Yang sudah berpuluh-puluh tahun mangkrak dan tak dihuni.
Sebelum perjalanan misteri.
peserta akan diberi penjelajahan
Peserta akan diberi pengarahan kemudian diakhiri dengan doa.
Kemudian peserta masuk gedung tua yang merupakan bangunan 3 lantai.
Untuk mengetahui sejauh mana keangkeran tempat,
Peserta diminta mengubah status ponselnya tidak berbunyi dan tidak diizinkan menyalakan alat penerangan apa pun.
Cukup dengan cahaya dari lampu senter yang dibawa dua orang tim Semarang Angker di depan dan belakang rombongan.
Ketika sampai di area lantai 3 yang dianggap menjadi pusat makhluk astral.
Tim Semarang Angker meminta kami membentuk formasi berjarak dan hening tanpa cahaya satupun.
Untuk merasakan aura mistis dengan iringan tembang Lingsir Wengi.
Ini semua lampu dimatikan dan oleh pihak guide dibunyikan tembang Lingsir Wengi yang dipercaya katanya dapat mengundang kuda.
Penyisiran kami lanjutkan ke area bawah gedung yang memiliki beberapa lubang sumur dan bunker.
Salah satu dari peserta terdeteksi kesurupan saat kami akan melakukan formasi diang.
Beruntung, peserta yang kesurupan berhasil dinetralisir meski prosesnya membutuhkan waktu lebih dari 30 menit.
Satu jam perjalanan wisata ke tempat angker memiliki kesan tersendiri buat peserta.
Khususnya mereka yang baru kali pertama ikut karena penasaran.
Ingin apa ya, sejauh mana dalam dunia-dunia yang dikatakan tidak nyata bisa menjadi nyata.
Ingin mengikuti itu aja, kebenaran-kebenaran itu terjadi apa enggaknya.
Sudah berapa kali ikut tur?
Apa yang Anda lihat tadi, Mas? Sepanjang 1 jam tadi?
Tadi pada waktu di lantai 2 ya.
Di lantai 2 terlihat.
Seperti orang berdiri.
Cuma di tengah ini ada warna hijaunya.
Saya juga kurang tahu itu.
Cuma sebatas saja ya, sebatas.
Sebatas pandang saya aja.
Lihat itu enggak.
Tapi merasakan waktu lihat di waktu Mas Agung kesurupan tadi itu.
Saya nengok ke lorong tadi.
Lorong yang tanahnya gembur ya.
Itu kayak ada sesuatu.
Rasanya mengkorok gitu.
Agak dingin lah.
Terus tapi saya memalingkan muka lagi ya.
Kalau jenengan ikut tur ini sendiri motivasinya? Ya.
Ingin pengalaman aja kita lihat.
Pengen sesuatu yang memang goib lah.
Sudah berapa kali ikut itu?
Pengen lagi enggak?
Ya pengen lagi kalau ada, Mas, nanti.
Komunitas Semarang Angker sendiri dibentuk dari rasa penasaran terhadap tempat-tempat yang angker.
Mereka yang memiliki kesamaan rasa ini pun
Yang kemudian membawa konsep menjelajahi tempat-tempat angker.
Namun dalam suasana yang santai dan menyenangkan.
Jadi Semarang Girl itu.
Kami menjelajah tempat-tempat yang dianggap angker.
Yang dianggap sering muncul mitos penampakan.
Kami memecah mitos dan menguak misteri.
Misalnya di situ katanya sering muncul pundak.
Daripada katanya, ayo kita masukin.
Di tempat situ katanya nggak boleh.
Misalnya naik ke
Ke batu itu.
Selama tidak bertentangan dengan norma yang ada.
Susila atau norma apa pun.
Dan mendapat izin dari penjaga atau pengelola atau pemilik.
Kami melanggar mitos pantangan tersebut.
Tujuannya hanya memecah mitos, menguak misteri.
Daripada katanya, ayo kita buktikan.
Bagi Anda yang suka tantangan dan singgah di kota Semarang,
Bisa mencoba sensasi perjalanan malam ke tempat angker.
Bersama komunitas Semarang Angker.
Cukup membayar Rp50.000.
Anda dapat menikmati perjalanan berwisata dengan jantung berdebar.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.